saya ingin mengingatkan maaf kepada sebuah masyarakat
Minta maaf kepada seluruh masyarakat, wabil khusus masyarakat Purworejo, wabil khusus masyarakat yang ada di Wadas.
Karena kejadian kemarin mungkin ada yang merasa betul-betul tidak nyaman.
Itulah permintaan maaf dari Gubernur Jawa Tengah.
Ganjar Pranowo atas peristiwa yang terjadi di Desa Wadas, Purworejo, Selasa kemarin.
Permintaan maaf itu disampaikan buntut kericuan dan penangkapan.
terhadap 64 warga saat protes pengukuran tanah.
Untuk tambang batu andesit bagi proyek pembangunan Bendungan Bener.
Pasca insiden itu, Ganjar mengklaim telah menjalin komunikasi.
Dengan polisi dan Komnas HAM untuk memantau perkembangan.
Rabu sore, 64 warga yang ditangkap polisi langsung dibebaskan.
Mereka dipulangkan ke Desa Wadas menggunakan dua bus.
Meski telah dibebaskan dan diberi bingkisan,
Warga tetap bersikukuh menolak penambangan batu andesit di Desa Wadas.
Secara umum mayoritas warga Wadas menolak pertambangan.
Akan memperjuangkan hak kami karena juga kita dilindungi undang-undang.
Juga ada dasar.
Qurannya, kita mengamalkan.
Sementara pemerintah pusat melalui Menko Polhukam Mahfud MD.
Akhirnya bersuara dalam konferensi pers pada Rabu sore.
Pemerintah menganggap tindakan aparat hingga menyebabkan kericuhan.
Dan kekerasan di Desa Wadas tidak bisa dihindarkan.
Bahwa di dalam kerumunan seperti itu mungkin saja.
Terpaksa ada tindakan-tindakan yang agak tegas.
Itu mungkin tidak bisa dihindarkan.
Tapi tidak ada satupun letusan senjata.
Tidak ada satupun orang menjadi korban.
Selain itu, Istana melalui Kepala Staf Kepresidenan Muldoko menyatakan.
Pemerintah akan mengevaluasi pengerahan ribuan aparat kepolisian di Desa Wadas.
Namun istana tak memastikan apakah nantinya akan ada penarikan pasukan dari Desa Wadas.
Konflik warga Desa Wadas menolak penambangan batu andesit berlangsung sejak tahun 2008.
Warga meyakini jika penambangan batu andesit di Desa Wadas
Akan mengakibatkan kerusakan alam yang berimbas pada mata pencarian mereka.
Liputan CNN Indonesia.